Banjir akibat luapan air sungai setelah terjadi hujan deras yang melanda 10 kecamatan di Kabupaten Aceh Barat.
Sejak Selasa hingga kini masih merendam permukiman warga. Akibatnya aktivitas warga terganggu.
Ketinggian air yang merendam permukiman warga di 10 kecamatan di Aceh Barat bervariasi mulai 30 cm hingga 1 meter lebih.
Sejumlah ruas jalan utama penghubung antar kecamatan juga terendam banjir yang membuatnya sulit dilalui pengguna kendaraan.
Korban yang terkena dampak banjir di Kabupaten Aceh Barat pada umumnya masih bertahan di rumah mereka masing-masing.
Mereka hanya mengungsi pada malam hari untuk menginap di tempat keluarga yang tidak terendam banjir.
Hal itu dilakukan karena belum adanya tenda pengungsi yang memadai untuk ditempati korban banjir.
Kalau bicara tentang air, air sudah kalau nggak salah 13 hari, Pak.
Tapi udah surut ya, sejak kemarin surut.
Tapi semalam udah hujan lagi, Pak.
Naik lagi airnya.
Gimana air masuk dalam rumah?
Di dalam rumah.
Di dalam rumah sekitar 1 meter. 15.
lima belas rumah semi permanen di kawasan kabupaten aceh barat
Kampung Sumur Klender, Jakarta Timur, Kamis pagi terbakar.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran, tetapi diduga api berasal dari hubungan pendek arus listrik.
Kobaran api dengan cepat melalap habis 15 rumah semi permanen di kawasan Kampung Sumur Klender, Jakarta Timur pada Kamis pagi.
Kondisi rumah yang terbuat dari kayu membuat api dengan cepat membakar habis pemukiman warga.
Petugas pemadam kebakaran dan warga yang tiba di lokasi langsung berupaya memadamkan api.
Api baru bisa dipadamkan setelah 1 jam kemudian.
Dengan mengerahkan 12 unit mobil pemadam kebakaran.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran, tetapi diduga api berasal dari hubungan pendek arus listrik.
Ini penyebabnya diperkirakan arus pendek.
Ini pemiliknya lagi pulang ke kampung di Indramayu.
Katanya ada acara di sana.
Sehingga yang kebakaran ini di RT 7 RW 10 ini kosong.
RT 7 ini ada 11 pintu.
Dan di RT 8 ini ada 4 pintu.
Dan di RT 11 satu.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan.